Kendaraan pribadi yang beroperasi sebagai taksi online diamankan saat razia oleh Dinas Perhubungan DKI Jakarta.
Belasan kendaraan ini tidak memiliki kelengkapan izin dan juga surat lulus uji kir layaknya transportasi publik.
Kendaraan-kendaraan ini diamankan di kantor.
Di kantor angkutan barang milik Dinas Perhubungan dan Transportasi DKI Jakarta di Pulo Gebang, Jakarta Timur.
Ke-11 mobil ini terjaring razia taksi online pada Sabtu 30 Juli karena belum memiliki izin operasi dan surat lulus uji kir.
Enggak kan udah sesuai kesepakatan harus ada KIR aja kan kalau nggak salah kan.
Jadi mesti kir aja. Sebagian tidak mau kir katanya.
Berdasarkan Peraturan Menteri Perhubungan Nomor 32 Tahun 2016.
Angkutan taksi berbasis aplikasi online baru boleh beroperasi per 1 Oktober 2016 dan memenuhi ketentuan sebagai angkutan umum.
Dinas Perhubungan dan Transportasi DKI Jakarta masih akan melakukan razia rutin dalam operasi Patuh Jaya.
Dan Lintas Jaya kepada taksi online sampai awal Oktober mendatang.
Albi Pratama, Jakarta.